Jangan ikut-ikutan ya. Nanti kamu saya pecat. Ini Zahira kasih ke gue, Zahira. Jangan ikut-ikutan, diam. Ambil. Ada apa ini?
Gak salah lagi.
Pasti robekan yang lainnya pasti semua ada di sini.
Mudah-mudahan robekan ini cukup dan kelihatan hasilnya.
Duh, tinggal hasilnya nih.
Ya Tuhan, mudah-mudahan hasilnya cocok.
Aku mohon hasil tes Non Zaira dan Tuan Prabu cocok, cocok, cocok.
Tunggu, ini belum tentu.
Belum tentu ini sambungannya.
Siapa tahu ini robekan dari hasil tes yang lain.

Seperti ini.

Dia bukan anak kandungnya Tuan Prabu.
Kenapa sih kamu nggak percaya sama ibu?
Kenapa sih kamu nggak percaya?
Kalau ayah kamu itu sudah mati.
Sudah nggak ada.
Ibu mohon, Amira.
Hentikan semua ini, hentikan.
Hentikan menganggap orang itu sebagai ayah kamu.
Ayah kamu tuh sudah nggak ada, Amira.
Percaya sama ibu.
Ayah kamu tuh sudah nggak ada.
Apa yang harus aku lakukan sekarang?
Kenapa sih ibu terus-terusan bilang
Kalau papanya Rizky itu bukan ayah.
Gimana sama tos aku dan dia itu?
Kalau papanya Rizky bukan ayah.
Kenapa dia bisa melakukan tos?

Aku sendiri.
Aku masih nggak percaya sama hasil tes itu.
Non Zaira beneran bukan anaknya Tuan Prabu.
Kalau Non Zaira bukan anaknya Tuan Prabu.
Khianatin Tuan Prabu.
Kamu ke mana aja sih, Men?
Aku cari-cari dari tadi.
Aku mau minta kamu untuk antar aku ke rumah sakit.
Untuk ngambil hasil tesnya lagi.
Pasti mereka masih ada kopinya kan ya?
Non masih belum percaya.
Kalau Non itu anaknya Tuan.
Ada yang masuk ke Non.
Kalau Tuan tuh udah yakin.
Non itu anaknya.
Tapi aku masih penasaran, Man.
Dan sekarang hati aku udah mantap.
Jadi apa pun hasilnya itu.
Non, aku rasa itu nggak.
Nggak usah ke sana deh.
Hal sepenting itu.
Kayaknya mereka nggak punya fotokopinya juga.
Yalah, Non, nggak usah terlalu pikirin.
Eh, lagian ya.
Non makin mirip loh sama Tuan Prabu.
Berarti Non emang.
Lo itu lihatnya pakai apa sih?
Pakai kacamata kuda.
Dari mana coba mirip-miripnya si Zahira sama Papa?
Yang bilang kalau Zahira itu nggak mirip sama papa.
Yang diam-diam kamu lakukan ya, sayang?
Sudah merusak semuanya.
Kenapa sih, Zaira?
Kok kamu sekarang tiba-tiba dia mau melakukan tes DNA lagi?
Kamu mulai percaya dan yakin ya?
Kalau mama kamu itu adalah seorang wanita yang sangat bejat.
Betul begitu kan?
Gak penting aku ngasih tau mama atau Kak Mesya.
Kenapa aku ngelakuin tes itu, Ma?
karena itu hak aku
karena itu hak aku
Hei.
karena itu hak aku
hei tunggu tunggu
Biar kami aja yang pergi.
Nanti kalau kamu yang pergi, yang ada kamu ngebohongin kami lagi.
enggak karena aku kasih ke mama
enggak karena aku kasih ke mama
Oh.

nanti kamu saya pecat
Pecat. Ini Zahira kasih ke gue, Zahira.
Jangan, diam.
ini zairah kasih aku
Bikin kelakuan apa lagi kalian?
Kau seperti orang barbar saja.
Percis orang udik.
Kamu nggak apa-apa?
Apa sih yang kalian ributkan?
Kenapa kalian sampai menyerang Zahira seperti itu?
Kalau Papa tahu kali ini ribut-ribut.
Udah pasti aku duluan yang bakal kena getahnya.
Ini lho Pak, biasalah.
Apalagi udah gadis-gadis kayak begini.
Mesya tuh iri banget tasnya Zahira soalnya baru.
Ya kan, Zaira?
Betul itu, Zaira.
Kalau aku bilang mereka mengambil bon pengambilan hasil tes DNA.
Pasti bisa marah besar.
Nanti papa marah-marah lagi sama mama.
Iya benar, Pak.
Maafin Zaira ya, Pa.
Zaira jadi bohong sama papa sekarang.
Dasar kalian ini.
Selalu saja irian, sirikan.
Untuk apa sih?
Kalau kalian ingin tas seperti itu,
Gak perlu kalian bergulat seperti itu.
Papa pokoknya nggak mau kejadian seperti ini terulang lagi.
Aku tunggu di tempat aku melihat Mas Ihsan kemarin.
Ternyata Mas Ihsan nggak muncul sama sekali.
Padahal aku yakin orang itu betul-betul Mas Ihsan.
Gak percaya sama omongan Amira.
Amira bilang kalau itu bukan ayahnya.
Aku nggak percaya.
Aku yakin Amira sudah membohongi aku karena nggak enak sama Mas Prabu.
Padahal mungkin selama ini Amira tahu kalau ayahnya itu belum meninggal.
Dan tahu di mana Mas Ihsan.
Atau bisa saja mereka sudah kumpul bersama, tapi nggak pernah kasih tahu aku.
Aku akan ke rumah Amira untuk tanya soal itu.
Aku akan temui Amira lagi untuk cari tahu soal tos itu.
Rumah Amira kan tinggal satu belokan lagi di depan.
Itu Mas Ihsan.
Benar, itu Mas Ihsan.
Pak, Pak, berhenti, Pak.

Aku tadi nggak mungkin salah lihat.
Mas Ihsan itu ada di dalam bus ini.
Pas, stop, Pak, saya mau turun.
Semoga aja jalanan nggak macet.
Dan aku nggak telat lagi ke rumah Rizky.
Kalau nggak dia bisa ngambek lagi kayak kemarin.
Stop.